Agar kelestarian air tetap terjaga, puluhan warga desa Seloliman, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto,
Menggelar tradisi ruwat sumber air Pertitaan Jolotundo.
Warga percaya air yang diberi doa oleh para sesepuh dapat memberikan berkah dan dapat memenuhi kebutuhan sehari-hari warga.
Sejumlah warga desa Seloliman, Kecamatan Trawas, Mojokerto langsung berebut air yang dibagikan oleh sesepuh desa.
Air itu merupakan air penyatuan dari tujuh sumber air yang sudah didoakan oleh sesepuh desa terlebih dulu.
Warga meyakini dengan minum dan membasuh muka menggunakan air itu dapat melimpahkan rezeki dan obat awet muda.
Ya, katanya cek awet enom, cek apa. Awet muda ya? Ya. Sudah.
sudah berapa kali kesini mbak
Kejadian ini merupakan salah satu bagian dalam acara ruwatan Petirtaan Jolotundo di objek wisata Candi Jolotundo.
Candi ini dibangun pada tahun 977 Masehi oleh Raja Erlangga dari Kerajaan Kahuripan di Bali.
Dulu memang berfungsi sebagai tempat pemandian karena memiliki sumber air yang sangat besar.
Ruatan ini dilakukan.
Setiap tahun bertujuan agar air yang keluar dari sumber mata air ini bisa tetap melimpah.
Untuk kebutuhan warga setiap hari untuk minum dan juga pertanian.
Sebelumnya ruwatan diawali dengan arak-arakan warga desa.
Sambil membawa beraneka ragam makanan dan jajanan pasar.
Arak-arakan warga juga diiringi dengan kesenian bantengan sampai di Pertitaan Jolotundo.
Selain membawa berbagai makanan berupa nasi urap dan ayam bakar.
Warga dan juga tokoh masyarakat membawa air dalam kendi.
Yang berasal dari 33 mata air di sekitar pegunungan Penanggungan.